terus terus lanjut
Lagi. Lanjut.
Proses evakuasi terhadap Giman 70 tahun warga Desa Langon, Jepara, Jawa Tengah.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, BPBD, PMI, dan relawan Jepara.
Harus hati-hati karena kondisi lubang sumur sedalam 15 meter itu cukup sempit.
Korban Giman yang diketahui menderita pikun tercebur sumur sekitar pukul 11 pada Selasa malam.
Korban diduga terpeleset saat hendak menimba air di sumur karena kondisi yang licin usai hujan.
Menantu korban yang mengetahui hal ini langsung meminta bantuan petugas untuk proses evakuasi.
Setelah 3 jam terjebak, Giman berhasil dievakuasi.
Dalam kondisi selamat pada Rabu dini hari.
Menurut tim evakuasi, korban masih selamat karena masih berpegangan pada tali ember sumur saat berada di dalam.
korban juga sudah selesai menemukan tempat kecemasan
Sumur sendiri kira-kira sekitar 15 meter.
Karena kondisi korban yang masih lemas, korban langsung dilarikan ke puskesmas terdekat.
Guna mendapatkan perawatan.